Gue langsung ke hallnya aja ya.
Soalnya gue gak bisa ke rumah Haikal.
Bebep, aku juga nggak bisa ikut.
Iya Bebep, tapi nggak apa-apa kan?
Aku pergi sama Raya dan Cindy.
Dan aku gak bisa nemenin kamu pulang.
Kalian tetap aja romantis ya.
Udah kamu anterin mereka.
Dia juga ke situ sih, itu kan parkiran.
Tahu lah.
kita ke rumah aika
Lo gak usah ngerasa bersalah gitu.
Dan lu juga gak usah ngerasa gak enak sama Angel.
Sekarang satu masalah udah selesai.
Sekarang waktunya kita pikirin soal

Udah jam pelajaran gini kok dia belum datang juga sih?
Ya udah mendingan lo telepon dulu deh.
Gak diangkat, men.
Ya udah gini aja deh. Kalau memang dia nggak datang juga.
Nanti pulang sekolah kita susul ke kosannya.
Gue mau ngomong sama lo, boleh nggak?
Jadi orang yang pakai motor cross gue itu.
Dia minta bukti.
Dan dia minta gue bawa saksi.
Orang yang ngeliat kejadian waktu motor cross gue tuh masuk ke jurang.
Dan waktu itu kan cuma lo doang.
Yang ngeliat kejadian itu.
Lu tuh mau nembak gue atau apa gitu.
Gombal banget sih lo jadi orang. Playboy.
Terus lo mau atau enggak?
Kalau enggak juga gak apa-apa kok.
Gue sih mau-mau aja.
Jalan berduaan sama orang yang gue suka.
Lo tuh bisa gak sih?
Jadi orang jangan suka gombal.
Bikin jadi enak.
Engap apa deg-degan?
Rese tau.
Lo tuh kenapa sih jadi orang rese banget?
Pokoknya pulang sekolah gue tunggu di parkiran. Awas.
Akhirnya gue bisa berduaan sama dia.
Boy, kita harus ke kosannya Haikal.
Kita harus cegah dia biar dia nggak datang ke turnamen.
Gue takut dia bisa dihabisin sama Chandra.
untuk menangnya adalah
jangan lupa like share dan subscribe ya

Berantem deh. Tapi kali ini bener-bener udah dimaafin belum? Ya, lu bantu doa.
Pasti, brother, doaku selalu ada untukmu.
Hai Bud, kita naik motor siapa?
Ya sendiri-sendiri lah.
Terus kalau misalnya motor lu udah boleh diambil, siapa yang bawa?
Ah, kalau masalah motor mah gampang deh.
Itu ntar lain waktu aja.
Yang paling penting gue tuh mau ngajakin lo ketemuan dulu sama mereka.
Supaya mereka tuh percaya kalau emang benar itu tuh motor gue.
Boy, dari sekarang gue udah wanti-wanti lo.
Kalau sampai lu nyakitin Reva, awas ya lo.
Reva tuh sahabat kita tau.
Iya, jangan mentang-mentang nanti kalian berduaan lo PHP-in si Reva.
Pokoknya nih ya Boy, gue kasih tau sama lo.
Kalau sampai Reva sakit hati lagi sama lo, lo urusannya sama kita-kita.
Gila ya, kesannya gue tuh playboy banget ya.
Yan, Yan, lama-lama lo mirip nyokap gue, Yan.
Rai, kita ke kosannya Haikal yuk.
Kita bujukin dia biar dia nggak ikut bertarung hari ini.
Ntar sore itu dia mau ikut di kejuaraan free fight.
Dan lawannya itu guru karate si Rio.
Ya gue takut aja dia bisa dihajar abis sama guru karatenya Rio itu.
Aku juga gak bisa ikut.
Aku pergi sama Raya dan Cindy.
Dan aku gak bisa nemenin kamu pulang.
Kalian tetap aja romantis ya.
Udah kamu anterin mereka.
dia juga kesitu sih
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.